Berikutnya, kejuaraan nasional paralayang nomor cross country atau lintas alam beregu digelar di kawasan wisata Batu Dua, Sumedang, Jawa Barat.
Aksi 174 atlet paralayang dari 18 provinsi se-Indonesia di langit kawasan wisata tersebut memukau ratusan warga yang menyaksikan.
Sebanyak 174 atlet dari 18 provinsi se-Indonesia mengikuti kejuaraan nasional paralayang nomor cross country atau lintas alam beregu di kawasan wisata Bukit Batu 2 Desa Linggajaya, Kecamatan Cisitu, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat pada Rabu.
Pemandangan menakjubkan pun tersaji saat semua atlet paralayang tersebut terbang bersamaan di langit Batu Dua.
Hingga membuat ratusan warga yang menyaksikan terpukul.

Para atlet ini take off dari kawasan wisata Bukit Batu 2 dan akan landing di halaman pusat pemerintahan Sumedang.
Salah satu atlet asal Daerah Istimewa Yogyakarta menyatakan,
Ia telah melakukan persiapan sejak datang di Sumedang sepekan sebelum kejuaraan digelar.
Ia pun mengaku terpesona dengan pemandangan yang disuguhkan kawasan wisata Batu Dua.
Mungkin semua kesulitan dialami oleh pilot.

Bukan dari lokal sini, kita harus mempelajari medan di sini supaya kita bisa terbang dengan baik.
Pemandangan Sumedang bagus karena kita dari take off udah lihat Waduk Jatigede.
Terus pemandangan masih banyak pohon-pohon yang hijau, bagus.
Kepala Dinas Pariwisata Kebudayaan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Sumedang,
Nandang Suparman mengucapkan terima kasih sudah memilih Sumedang.
Menjadi tuan rumah babak kualifikasi PON 2024. Kegiatan hari ini merupakan kegiatan yang kedua untuk cross country, take off dari Batu 2 dan landing di